Sekarang ya? Candy akhirnya menyadari hal itu.
Mungkin memang sudah waktunya aku jujur sama dia.
Sebenarnya dari dulu aku pengen ngomong sama kamu.
Saskia.
Kamu nggak berada di sini.
Kamu tuh.
Kalau selama ini aku jahat sama kamu.
Aku dengan fitnah kamu sama nenek.
aku dengan fitnah kamu sama nenek
Aku udah ngadu domba kalian.
Tapi aku sadar setelah kamu pergi.
Kamu orang yang baik, Candy.
Sekarang semuanya sudah baikan kan?
Dan Candy juga sudah sadar.
Iya, tadi kayaknya ada orang.
Lagi-lagi kesempatan itu lewat begitu saja.
Apa memang begini nasibku ya?
Apa memang selamanya kamu nggak perlu tahu tentang siapa sebenarnya aku?
Apa memang selamanya kamu gak akan pernah tahu betapa berartinya kamu buat aku, Ken?
Ini benar-benar aneh.
Bukan cuma tadi Topan kelihatan mirip banget sama Anthony.
Dia juga mirip banget sama pangeranku.
Dia juga suka ngilang mendadak kayak pangeran aku.
Jangan-jangan Topan itu sebenarnya adalah pangeranku.
Topan pasti bukan pangeran aku.
Mungkin tadi aku tuh cuma terlalu terbawa mimpi.
Emang Topan pangeranku.
Dia kan pasti udah ngomong dari dulu.
Tadi malam Non Candy datang.
Terus turun hujan, Mas.
Non Candy kekeh nggak mau pergi.
Non Rani juga kekeh nggak mau keluar, Mas.
Jadi Candy semalam suntuk nunggu di tengah hujan deras.
Jelas aja dia pingsan, Pak.
Saya benar-benar nggak tahu, Mas.
Kalau Non Candy masih ada di sini.
Sudah saya suruh istirahat di tempat saya ini, Mas.
Makasih ya, Pak.
Cari siapa kamu, Ran?
Aku cuma mau ngecek apa Candy Apa.

Aku nggak nyangka kamu setega itu sama Candy.
Maksud kamu apa sih, Di?
Maksud aku? Kamu tanya maksud aku.
Kemarin kamu tahu kan kalau hujan deras tuh Candy nungguin di luar, ah?
Dia tuh ngotot nggak mau pergi nungguin kamu, Ran.
Dia nekat hujan-hujanan sampai dia sakit.
Sampai dia masuk rumah sakit sekarang, Ran.
Kamu tahu nggak? Aku nemuin Candy di depan rumah kamu.
Badannya panas, mukanya pucat dan dia pingsan.
Dia tuh kedinginan, kecapean, dan terkena radang paru-paru, Ran.
Ya Tuhan, Candy.
Jangan pura-pura sedih, Ran. Telat, tau gak?
Semua itu gara-gara kamu.
Kamu paling kenal Candy kan?
Dia tuh sahabat kamu dari bayi, seharusnya kamu tahu.
Tapi kenapa kamu tega-tegain biarin Candy di luar?
Mana Rani yang aku kenal?
Mana Rani yang baik hati?
Mana Rani yang lembut?
Hati.
Rani sangat membela sahabatnya.
Apa kamu bener-bener gak inget, Ran?
Apa yang dikorbanin Candy buat kamu? Hah?
Apa kamu benar-benar gak ingat?
Aku tuh udah salah nilai kamu, Ran.
Kamu tuh egois, gak punya hati.
Aku emang gak berguna.
Udah kaki aku cacat kayak gini.
Aku emang orang jahat. Aku.
Emang gak berguna sama sekali.
Ada apa sama Aldi?
Kok dia marah-marahin kamu?
Teriak-teriak sampai bentak-bentak kamu seperti itu?
Kamu mau Papa kejar Aldi sekarang?
Nggak usah, Pa.
Semua ini emang salahnya Rani kok.
Papa yakin sekali ini pasti salah paham kan?
Waktu itu tuh.
Aldi sama Steven nemuin Candy di depan rumah, Pa.
Dan itu semua gara-gara Rani.
Candy nekat nungguin Rani dari malam sampai pagi.
Dengarkan Papa ya.
Papa nggak tahu masalah antara kamu sama Candy itu apa.
Papa nggak tahu.
Itu cuma salah paham.
Pasti salah paham.
Papa yakin sekali ini salah paham.
Daripada kamu sedih terus.
Sekarang Papa antar kamu nengokin Candy ke rumah sakit.
Biar kamu bisa ketemu langsung sama Candy.
Papa nggak ikut nyalah-nyalahin Rani kayak
Ya.